Presiden Joko Widodo melepas keberangkatan 599 atlet kontingen Indonesia.
Untuk berlaga di SEA Games ke-32 Kamboja di halaman Istana Merdeka Jakarta pada Selasa 2 Mei 2022.
Dalam arahannya, Jokowi memberi target untuk para atlet agar mendapat emas lebih banyak dari perolehan SEA Games sebelumnya.
Yakni lebih dari 69 medali serta meraih peringkat kedua atau pertama.
Menpora Dito Ariotedjo optimistis dan menjadikan target tersebut sebagai acuan.
Agar para atlet dapat berusaha maksimal meraih medali lebih banyak dari perolehan pada SEA Games sebelumnya. Ya, itu udah arahan pimpinan tertinggi, panglima tertinggi kita, jadi kita sebagai prajurit ya akan mencoba semaksimal mungkin untuk meraih target tersebut. Tapi tadi saya juga laporkan ke Bapak Presiden, target kita di 60 medali itu dengan perolehan peringkat di 3 sebenarnya hitungan kita. Jadi semoga motivasi dan target dari Bapak Presiden tetap kita jadikan acuan. Dan juga
Maksimal untuk atlet-atlet dan kontingen Indonesia ini bisa meraih lebih dari segitu. Ketua Umum Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari juga optimistis.
Indonesia mampu memenangkan medali lebih banyak.
Kalau presidennya optimis, Menporanya optimis, apalagi Ketua Komite Olimpiade Indonesia harus optimis.
Yang berangkat semua semangatnya untuk menang.
Memang dari awal nggak ada yang berangkat untuk kalah.
Apa pun yang ada kita ambil semua.
SEA Games ke-32 2023 yang diselenggarakan di Kamboja akan berlangsung pada 5 hingga 17 Mei 2023.
Dengan total 36 cabang olahraga yang dipertandingkan.
Jumlah atlet kontingen Indonesia yang mengikuti SEA Games sebanyak 599 orang.
Didampingi pelatih dan ofisial 230.
Orang dan dukungan tim headquarter dan tenaga keolahragaan seperti dokter.
Paramedis, hingga tim recovery sebanyak 55 orang dengan total kontingen sebanyak 884 orang. Tika Beremau, Indra Raharja, Jakarta.